Inilah rumah yang menjadi saksi sejarah milik pahlawan perintis kemerdekaan Indonesia.
Slamet Gandiwijaya di Desa Patikraja, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Di rumah ini Jenderal Besar Sudirman dan Tan Malaka pernah bertemu dan singgah.
Untuk sembunyi dari kejaran penjajah kala itu.
Salah satu benda bersejarah yang ada di dalam rumah adalah meja oval dan 4 kursi.
Menurut keterangan Sri Astuti menantu Slamet Gandiwijaya.
Jenderal Sudirman dan Tan Malaka pernah sembunyi selama 2 hari di rumah ini.
Keduanya juga melakukan diskusi politik hingga makan bersama di meja yang kini masih kokoh.
Siap-siap Pak Jenderal Sudirman sama Tan Malaka mau ke ke mana? Ke Gunung Tugel sama Pak Gandhi.
Hmm. Gitu. Berarti sempat singgah berapa lama di rumah?
Tinggal di sini.
Iya, 2 hari.
Gitu. Selalu yang ngobrol, berunding lah kayak ini.
Orang politik sih.
Namun jasa Slamet Gandiwijaya telah membantu proses perjuangan kemerdekaan Indonesia.
Tidak dirasakan keturunannya.
Saat ini kondisi keluarga pejuang perintis kemerdekaan ini mengalami kesulitan ekonomi.
Termasuk kesulitan berobat dan menyekolahkan anak.
Untuk menjaga benda-benda yang memiliki nilai sejarah.
Pemerintah seharusnya membantu untuk melakukan perawatan.
Perawatan dan menyelamatkan benda bersejarah.
Seperti meja kursi yang digunakan untuk makan.
Dan berunding Tan Malaka dan Jenderal Besar Sudirman.
Selain itu, keluarga para pejuang perintis kemerdekaan juga sepatutnya mendapatkan perhatian yang layak.
Ini kan meja bersejarah gitu, terus ada juga tempat penyimpanan dokumen yang bersejarah.
itu menurut saya harus diselamatkan
jadi bisa coba diadakan
Gitu dengan bisa jadi bisa coba di.
Ada penganggaran untuk biaya perawatan bagi itu.
Dan mungkin pemeliharaan kesejahteraan bagi keluarga pahlawan.
Jika tidak segera mendapatkan perhatian dari pemerintah.
Kemungkinan benda-benda yang memiliki nilai sejarah ini akan hilang dan tidak dapat dilihat lagi oleh anak cucu kita.
Sebagai bagian dari perjuangan bangsa Indonesia meraih kemerdekaan.
Jadi ini saya sedang duduk di meja makan.
Di mana dulu meja makan ini digunakan oleh Jenderal Sudirman dan Tan Malaka untuk makan.
Untuk berunding dalam rangka mempertahankan kemerdekaan.
Dan hari ini mejanya masih bisa kita lihat, ada peti juga masih bisa kita lihat.
Tetapi tentunya ke depan kita tidak tahu bagaimana barang-barang bersejarah ini bisa.

Dan yang lebih penting adalah keluarga para pejuang bisa mendapatkan hak untuk hidup layak dan merdeka di Indonesia.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.